Penghasilannya merosot, sepi yang beli.
Biasanya ada modal untuk berikutnya, sekarang buat makan aja dicukup-cukupin.
Sepi, nggak ada yang datang, orang pada takut keluar rumah.
Kita jadi bingung mau bertahan gimana.
Pemerintah kembali mengeluarkan stimulus pemulihan ekonomi nasional yang terbaru.
Pemerintah memberikan bantuan produktif kepada pelaku usaha mikro, kecil,
Tapi, sejak ada bantuan dari pemerintah, akhirnya kita bisa jualan lagi dan bisa punya penghasilan.
Bersyukur sekali bantuan pemerintah sudah diterima.
Harapannya masyarakat sehat-sehat, kita semua kembali kerja, dan ekonomi bisa bangkit.